Golkar adalah partai tengah, partai nasionalis religius.
Partai ini bukan berhaluan kiri atau berhaluan kanan.
Ini penting untuk ditegaskan.
Sebagai partai tengah, siapa pun yang berkoalisi ke Partai Golkar maka akan berada di tengah.